Nggak usah, nggak usah.
Tunggu di sini aja.
Makan.
Pagi. Buat Mbak Andin. Ma, aku udah selesai.
Aku akan cari tahu.
Sial, kenapa sih?
Kak Rafael batalin ketemuan tiba-tiba gitu?
Jadi harus mikir lagi kan gue.
Anting itu bisa ke tangan gue lagi.
Ini foto udah lama banget.
Dan di foto ini gue lagi pakai anting itu.
Papa kirim foto ini ke Mbak Andin juga nggak ya?
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Wabarakatuh. Kamu di mana?
Nak, kamu udah lihat foto yang Papa
Kirim. Ini aku di jalan.
Oh, foto yang
Kirim tadi? Iya, aku udah ngeliat.
Papa kirim juga nggak ke Mbak Andin? Iya, Papa.
Kirim ke Andin juga.
Kenapa? Apa jangan-jangan?
Mbak Andin lihat foto.
Ini juga. Dan dia.
Dia lihat gue pakai anting itu.
Terus dia curiga nggak?
Ini aku barusan ngeliat fotonya senyum-senyum dari tadi.
Mbak Andin juga pasti lagi senyum-senyum tuh ngeliat fotonya.
Ya udah, Pak, aku.
Teleponnya udahan dulu ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Gue harus gimana sekarang?
Bagus.
Banget, Ma.
Tadi udah saya marah-marah sama kamu.
Saya minta maaf juga udah ngurung kamu seharian di kamar.
Saya mau ngajakin kamu sama Rena camping.
Liburan di sini ya.
Camping di luar kayak gini.
Camping dengan suasana yang berbeda.
Kamu lapar, mau makan?
Yaudah, mama masak dulu ya.
Gak usah, gak usah.
Tunggu di sini aja.
Bapak nggak mau.
Makanannya Mas Al, Reina, Mbak Andin.
Iya, sama-sama. Oh, Mirna, they look so sweet together.
Nular banget sampai ke sini ya, Bu, ya.
Coba kamu fotoin deh.
Kamu kan pinter foto.
Tuh, lucu banget.
Tapi kenapa ibu nggak gabung aja, Bu?
Biarin aja ini jadi momen mereka bertiga.
Lagi pula setelah semua kejadian yang terjadi.
Kayaknya ini adalah momen yang tepat.
Pak Bisma, terima kasih sudah datang.
Jadi apa yang bisa saya bantu, Pak?
Untuk dibuatkan surat hasil tes DNA.
Dengan data ini, Pak.
Kira-kira kapan ya beresnya?
Baik, saya tunggu ya, Pak.
Saya transfer dulu untuk DP.
Dan pelunasannya setelah semuanya beres.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Ya, silakan. Terima kasih.
Kenapa ya Pak Al sampai suruh saya?
Membuat surat hasil tes DNA palsu.
Antara Reina dan almarhum Pak Roy.
Ada apa ini?
Kamu udah pulang?
Udah makan belum?
Aku.
Gak lapar, Ma.
Papa di kamar.
Aku mau ngobrol sama mama.
Ayo, ada apa lagi sih, Sa?
Udah sih.
Sini masuk lah. Masuk, masuk.
Ini sebenarnya ada apa sih?
Anting itu ada sama Kak Rafael.
Harusnya aku udah dapetin anting itu, mah.
Tapi tiba-tiba Kak Rafael ngebatalin buat ketemuan.
Katanya sih dia nemu di kafe, Ma.
Dan dia mau balikin ke Mbak Andin.
Awalnya aku bilang kalau itu anting mama.
Tapi pas aku mau ketemu sama dia.
Dia malah ngebatalin.
Pasti dia mau ngembalin ke Mbak Andin, Ma.
Sa, udah kamu tenang aja dulu.
Kita tunggu besok.
Siapa tahu nanti kalau Andin udah terima antingnya dari Rafael.
Dia akan balikin ke mama.
Tapi kayaknya gak segampang itu deh, Ma.
Mbak Andin tuh kayaknya udah mulai curiga.
Kalau anting itu sebenarnya punya aku.
Ada masalah baru lagi dong.
Tadi papa itu ngirim foto, Ma.
Foto aku sama Mbak Andin waktu dulu.
Dan jelas banget aku di situ pakai anting itu, Ma.
Aku yakin Mbak Andin udah ngeliat.
Sekarang mama lihat aja sendiri deh.
Kenapa sih, Ma?
Kenapa sih semua jadi kayak gini?
Buat ngedapetin anting itu susah banget.
Giliran udah mau dapet aja.
Padahal aku cuma pengen dapetin anting itu terus jual di tempat yang jauh.
Ya udah, kamu sabar dulu deh.
Kita tunggu besok.
Belum tentu juga Andin punya pikiran yang seperti itu.